Bergantian aja ya. Nggak apa-apa kok. Kita bisa kok gantian pakainya. Iya. Ini dipegang, nak. Terima kasih ya, Bu. Sama-sama, sayang. Makasih. Nanti habis mandi langsung ganti baju, terus pakaian kotornya disimpan di belakang aja ya, biar
Besok bisa dicuci. Makasih, Bu. Iya, sayang. Makasih. Ya udah. Pelan-pelan. Halo? Ya halo Bu, ini saya. Saya udah ngecek rumahnya Bu Winnie. Rumahnya sudah hangus terbakar. Dan Ibu Winnie sudah meninggal akibat kebakaran itu.
Sedangkan Ibu Naya dan anaknya sudah pergi ke Jakarta.
Identitas aku pasti akan terbongkar.
Kalau Naya cerita sama Pak Raka dan Pak Raka cerita lagi ke Mas Vero.
Ih, Tante apa kabar?
Kangen banget deh Meli sama tante.
Udah lama juga nih.
Udah hampir sebulan ya Meli nggak main ke panti asuhan.
Tante sehat kan?
Nanti Meli mau main lagi nih ke sana.
Alhamdulillah, tante baik.
Kamu kapan ke sini?
Insya Allah besok kali ya, Tante.
Sekalian nanti Meli ke sana mau bawain makanan.
Buat anak-anak panti asuhan.
Kalau mau datang, datang aja.
Nggak usah bawa makanan segala.
Kamu itu selalu aja sisihin uang gaji kamu buat beli makanan anak di panti.
Padahal tante tahu loh.
Kalau gaji kamu itu nggak besar.
Udah sih Tante, gak usah dipikirin masalah kayak gitu.
Meli tuh senang, Tante, kalau bikin senang anak-anak panti.
Karena kalau ngelihat mereka bahagia, Meli itu jauh lebih bahagia dari mereka.
Makasih ya, Mel.
Eh, terus kamu kapan datang ke sini?
Ya udah, pokoknya kamu ditungguin datang ke sini segera ya.
Ya udah kalau gitu sampai ketemu besok ya, Tante.
Alhamdulillah, akhirnya kalian berdua mau mampir ke panti ini.
Iya, Bu, maaf ya ganggu.
Kami sebenarnya ke sini mau numpang.
Enggak, Nak. Kalian itu tidak mengganggu ibu.
Malah ibu senang.
Sayang, Ibu tetap ingat kok sama janji Ibu.
Nanti Ibu bantu buat cari Bunda ya.
Makasih ya, Bu.
Lihat nih, lihat, kita ada keluarga baru.
Kumpul yuk, kumpul, kumpul sini.
Biar pada kenalan.
Boleh tuh dikenalin namanya siapa?
Nama aku Bening.
Nama aku Aura.
Kakak, ini buat kakak.
Kita main boneka sama-sama yuk.
Kita belajar bareng yuk.
Ini buat Aura.
Yang ini buat Bening.
Wah, bagus banget piyamanya.
Ya, bagus banget, Bu, makasih ya.
Dan ini juga ada mukena, tapi mukenanya cuma satu.
Jadi nanti dipakai sholatnya bergantian aja ya.
Dipegang, nak.
Terima kasih ya, Bu.
Habis mandi langsung ganti baju.
Terus pakaian kotornya disimpan di belakang aja ya.
Biar besok bisa dicuci.
Saya udah gak bisa tinggal di kontrakan ini lagi.
Loh, memangnya kenapa?
Ini kan kontrakan kamu, Nay.
Ini kan kontrakan Bapak.
Kan bapak yang sewa ini, bukan saya.
Tapi untuk tempat kamu tinggal.
Kaki kamu belum sembuh.
Kamu butuh waktu untuk istirahat.

Kamu butuh kontrakan ini.
Bapak jangan nemuin saya lagi.
Dan jangan bantu saya lagi.
Terus satu hal.
Soal biaya kontrakan.
Nanti saya akan ganti semuanya.
Setelah kaki saya sembuh.
Dan saya dapat kerja.
Soal itu kamu gak usah pikirin.
Yang penting sekarang.
Kamu bisa istirahat dengan tenang di sini.
Itu yang paling penting.
Saya mohon maaf sebelumnya.
Saya mau tanya sesuatu.
Saya tuh heran deh.
Kamu sama Bening jauh-jauh merantau ke Jakarta.
Memangnya suami kamu ke mana?
Kenapa?
Tiba-tiba menanyakan soal suami saya?
Jangan tersinggung.
Selamat malam, Pak.
Sebaiknya Bapak pergi dari sini sekarang.
Kenapa aku harus nyinggung soal suaminya Naya sih?
Masuk yuk, nak, yuk.
Yuk sini yuk.
Iya, pelan-pelan ya.
Awas, awas itu.
Mulai sekarang kalian bobonya di kamar belakang ya.
Soalnya kamar ini mau ditempatin sama Aura dan juga Bening.
Kok kita yang diusir sih, Bu?
Iya, kan kita duluan di sini, Bu.
Gimana sih, Bu?
Kan kita duluan yang nempatin.
Soalnya kamar perempuan itu pada penuh.
Tapi nanti juga ada.
Anak perempuan panti juga gabung kok di sini.
Di kamar belakang dulu bobonya.
Sekarang tempat ini.
Jadi kamar buat istirahat kalian.
Mereka aja yang tidur di sini.
Kita bisa kok tidur di tempat lain.
Tidur di dapur juga boleh.
Tidur di depan.
Pokoknya kamar ini sekarang jadi kamar kalian.
Buat kalian istirahat.
Nanti juga kalian ditemenin kok.
Sama kakak-kakak anak panti perempuannya di sini.
Nah, sekarang pada istirahat, bobo ya.